Makam istri Presiden ke-6 Susilo Bambang Yudhoyono, Ani Yudhoyono, terlihat ramai dikunjungi peziarah yang telah antri sejak pagi di Taman Makam Pahlawan Kalibata, Jakarta.
Keluarga Yudhoyono juga tampak hadir mengunjungi pemakaman untuk ziarah dan melakukan prosesi tabur bunga serta berdoa dalam suasana Idul Fitri kali ini.
SBY beserta kedua putranya Edi Baskoro dan Agus Harimurti Yudhoyono hadir sekitar pukul 10.30 waktu Indonesia Barat di TMP Kalibata, Jakarta Selatan.
Turut hadir pula istri kedua putranya, Alia Rajasa dan Anissa Pohan, beserta keempat cucunya.
Di sela-sela prosesi doa, SBY bercerita tentang kenangan indah semasa istrinya hidup yang dalam ziarah kali ini dihadirkan sebagai bentuk penghormatan terakhir untuknya.
Yudhoyono juga menyebut batik hitam bercorak burung saung galing yang dipakai keluarganya adalah pilihan Ani sendiri yang tadinya hendak dipakai bersama di hari raya. Alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Biasanya batik yang dipilih.
Itu warnanya terang, Bapak Ibu.
Tetapi saya juga tidak mengerti, barangkali tidak kuasa menangkap isyarat yang ada di balik pilihan batik yang kami gunakan sekarang ini.
Ibu Ani memilih batik bernuansa hitam, Sawunggaling.
Yang konon dari pengertian Sawunggaling itu mengibaratkan sebuah.
Burung yang terbang ke surga.
Saya baru tahu setelah memahami apa makna dari pilihan ini.